Sebuah mobil minibus masuk ke dalam sungai setelah ditabrak truk dari belakang.
Akibat kecelakaan itu, dua orang penumpang mengalami luka parah.
Sementara kecelakaan beruntun juga terjadi di jalur Pantura Pasuruan.
Yang mengakibatkan seorang penumpang tewas.
Sebuah minibus yang biasa dipakai untuk sarana promosi.
Rabu siang tercebur ke dalam sungai di kawasan Jalan Kali Kepiting, Surabaya.
Minibus terguling setelah dihantam truk yang melaju kencang dari arah barat.
Akibatnya dua sales sepeda motor terluka dan dua unit sepeda motor yang diangkut minibus ikut tenggelam.
Diduga kecelakaan ini terjadi akibat minibus parkir memakan badan jalan.
Akibatnya saat truk melintas menyenggol bodi truk hingga akhirnya terjun ke dalam sungai.
Sementara di Pasuruan, sebuah mobil terlibat kecelakaan beruntun dengan truk dan kendaraan roda 3 di jalur Pantura.
Akibatnya bagian depan mobil hancur, begitu pula dengan truk diesel serta motor roda 3.
Dalam kecelakaan tersebut, dua penumpang mobil terluka.
Satu di antaranya meninggal dunia akibat luka parah di kepala.
Kecelakaan beruntun ini berawal saat mobil yang melaju kencang dari arah timur.
Melanggar marka jalan saat melintas di jalur Pantura.
Di saat bersamaan.
Sebuah truk melaju kencang dari arah berlawanan.
Akibatnya tabrakan pun tak terhindarkan. Fortuner itu dari timur, kecepatan tinggi, kayaknya ngantuk. Wong jalur marga itu diambil semua. Tak kasih dem itu kayaknya enggak.
Dari olah kejadian perkara diduga penyebab kecelakaan.
Karena kesalahan sopir mobil yang melanggar marka jalan.
Sementara arus lalu lintas dari arah Probolinggo maupun Surabaya.
Sempat mengalami kemacetan panjang hingga 3 km.